Di sebuah dataran tak jauh dari ibu kota, terhampar ladang padi bak permadani.
Sejauh mata memandang, hijau warna menyejukkan mata.
Karawang namanya. Daerah penyangga Jakarta yang kerap disebut lumbung padi ini kini terkena pengaruh industrialisasi.
Pabrik besar berdiri bersanding dengan sawah, perlahan mengubah wajah.
Namun dibalik itu, Karawang juga berarti seni dan tradisi.
Menjadi bagian dari tanah Pasundan nan luas adalah tempat subur berkembangnya tari.
Tari Karawang, begitu masyarakat luas mengenal, sesungguhnya lahir dari realitas geografis yang menuntut masyarakat untuk selalu dinamis.

Ibu kota Jakarta ini pernah terkenal sebagai lumbung padi nasional.
Meski statusnya kini perlahan pudar, Karawang masih sering kali terdengar di telinga.
Ya, siapa yang tidak pernah dengar kata goyang Karawang?
Nama tersebut lebih terdengar mempunyai konotasi bernuansa erotis.
Memang tidak dapat dipungkiri, istilah goyang Karawang melekat pada kabupaten yang memiliki julukan Pangkal Perjuangan ini.
Istilah goyang Karawang tersebut lahir begitu tanpa pernah tahu kapan awal mulanya.
Istilah goyang Karawang sudah lama terdengar, bahkan jauh sebelum tari jaipong khas Sunda diciptakan.
Mengacu kepada tari topeng yang lebih dulu ada perkembangannya.
Istilah tari goyang Karawang bisa diartikan sebagai gerakan tertentu pada anggota badan yang terlihat lebih dominan.
Orang bisa aja menafsirkan goyang Karawang.
Karena sejak kecil pun saya sudah mendengar kalimat pendek ini, goyang Karawang gitu kan.
Dan itu harus rame bukan hanya di Karawang, bahkan mungkin orang Karawang tidak tahu apa sih goyang Karawang gitu loh.
Di Bandung sudah tahu goyang Karawang.
Dan memang tadi sudah dibilang bahwa agak sedikit miring gitu kan, ke sifatnya ke dunia seks seperti itu.
Bahkan banyak yang sudah menepis hal itu dengan mengartikan goyang karawang seperti filosofinya.
Tapi kalau saya pribadi secara logika.
Sangat patut kalau goyang Karawang itu muncul dari
Kesenian, terutama dari tari.
Gitu loh. Istilah tarian goyang Karawang lahir bukan untuk menamakan satu jenis tarian tertentu.
Istilah ini muncul begitu saja untuk membedakan gerakan tari yang ada di Karawang.
Dengan tari di daerah lain meskipun tariannya sama.
Namun, belakangan muncul anggapan miring bahwa tari yang berasal dari Karawang ini.
Mampu menggugah rasa penasaran seseorang.
Yang berpikiran cabul.
Pada dasarnya jaipongan ini tuh secara karawitannya gitu.
Saya ngelihat tuh memang berkembangnya di sini.
Munculnya atau mungkin lahirnya di Karawang gitu.
Cuman pengembangannya kan terus ada faktor.
Ngamen.
Atau mungkin dipanggil ke mana-mana, ke Subang, ke mana gitu kan.
Karawang juga dulu kan kabupatennya di Subang, di Wanayasa, di Purwakarta gitu loh.
Jadi sebelum ada kabupaten yang Karawang di Karawang.
Sebelumnya juga Kabupaten Karawang diletakkan di Purwakarta, di Wanayasa, di Subang.
Makanya garis pergerakan seninya pun mirip gitu loh.
Ya, gerakan tari khas Karawang.
Memiliki banyak dasar.
Jauh sebelum tari Jaipong muncul di tahun 1970-an.
Karawang sudah menghasilkan tarian-tarian.
Seperti tarian topeng, ronggeng, pencuk, dan keliningan.
Belakangan hadir tari jaipong.
Jaipongan, begitu aktivitas menari ini disebut.
Ikut memperkuat unsur tari khas Karawang.
Dipengaruhi unsur tari topeng yang lebih memainkan gerakan pinggul.
Jaipong Karawang menjadi ciri gerakan tari Karawang.
Dari gerakan pinggul inilah penguatan istilah goyang Karawang terjadi.
Modifikasi lintas tari pada Jaipong yang berkembang di Karawang.
Semakin memperkuat istilah itu.
Secara jujur, kalau dilihat dari perspektif seni tari ya.
Goyang Karawang itu adalah sebuah gerak tari yang berpusat pada pinggul.
Kalau istilah orang Karawang mengatakan bujur, pinggul gitu ya.
Orang bahasa daerahnya.
Nah, kalau kita lihat pertunjukan aslinya.
Yang ada di Kerawang.
Memang terkesan ini, tanda petik terkesan ya.
Ada apa ya? Unsur negatif.
Menurut pandangan penonton.
Perbedaan pada gerakan pinggul ini.
Pada akhirnya menjadi ciri khas tari yang ada di Karawang.
Metode penyebarannya dilakukan oleh wadah pelaku tari atau sanggar.
Sanggar-sanggar yang ada mengekspresikan tarian.
Mengikuti arus waktu dan tempat di mana mereka bisa berekspresi.
Momen-momen seperti musim panen, hajatan,
Atau sekadar ngamen keliling kampung.
Menjadikan goyangan Karawang semakin dikenal.
Namun, tetap saja tidak pernah kita tahu.
Kapan persisnya istilah goyang Karawang diciptakan? Sore itu, setelah melewati hari yang terik, sebuah sudut di Kabupaten Karawang.
Panggung berhiaskan pernak-pernik atribut pakaian tari menyala. Karawang menggelar sebuah festival tari, Festival Goyang Karawang. Festival ini mencoba memanfaatkan nama Goyang Karawang sebagai ajang promosi wisata. Nama Goyang Karawang yang sudah telanjur melekat tidak harus menjadikan Karawang rendah diri. Perlu diingat, jangan dicaci. Inilah momen untuk memberikan arti sesungguhnya pada nama Goyang Karawang. Tari Jaipong sebagai tarian utama dari festival ini memainkan peran. Sebagai tari khas Jawa Barat, Jaipong harus bisa dimainkan oleh peserta. Goyang Karawang, kalau dilihat dari perspektif yang positif, kita berangkat dari tadi nilai-nilai budaya, yang baik dari sejarah, religi, dan juga perkembangan kebudayaan seni yang ada di dalamnya. Itu tercermin dalam Goyang Karawang. Pada ajang Festival Goyang Karawang 2018 ini, ratusan penari menari bersama Jaipongan. Ibing Goyang Karawang juga diikuti peserta dari daerah lain di Indonesia.
Makna pada tari goyang Karawang. Stigma yang melekat mencoba ditempatkan pada rel tradisi yang sesungguhnya, yaitu sebagai sebuah produk kesenian. Orang Karawang mungkin tidak suka juga kalau misalkan dimiringkan seperti itu ya, entah itu dengan sesuatu yang mistis gitu atau mungkin dunia yang seks seperti itu gitu. Tapi lebih suka mungkin ini sebuah karya gitu loh. Sebuah karya kesenian yang kemudian bisa booming ke mana-mana gitu loh. Meskipun kita tidak tahu siapa yang memulai mengucapkan kalimat itu gitu loh. Tidak berlebihan jika warga Karawang mencoba memberikan arti positif pada kesenian ini. Meski gerakannya lebih mengeksploitasi pinggul, mereka ingin ciri itu adalah bagian dari proses seni, bukan bermaksud mengumbar sensualitas. Inilah tujuan pemerintah kabupaten mencoba mengangkat nama Goyang Karawang menjadi bernuansa optimistis. Desa Segaran di Kecamatan Batu Jaya adalah desa sejarah. Di sini terdapat kompleks candi peninggalan zaman Buddha kuno. Candi Jiwa dan Blandongan berada di tengah-tengah sawah milik warga. Fakta ini memberikan pesan bahwa Karawang sudah mengalami proses kebudayaan sejak lama. Kawasan Candi Batu Jaya pada tahun 2018 menjadi saksi Festival Tari Khas Karawang. Sebanyak 20 provinsi terlibat menyemarakan budaya yang sudah turun-temurun. Batu Jaya yang terletak sekitar 40 km dari pusat kota Karawang, hiruk-pikuk menerima kedatangan pengunjung. Selama 2 hari penyelenggaraan, festival ini mampu menyedot puluhan ribu pasang mata meski letaknya jauh dan terpencil. Untuk mengubah citra Goyang Karawang, pemerintah Kabupaten Karawang terus berjuang menjadikan nama itu punya arti baik. Pada 2019, festival ini berencana mendatangkan tamu lebih banyak lagi. Dan kemarin juga untuk persiapan ke internasional, kita juga melakukan kunjungan-kunjungan eksibisi ke beberapa negara yang sudah kita lakukan ke Osaka, Jepang, dan juga ada di kota Sakai-nya juga kita lakukan. Dan di sana kita ketemu dengan organisasi yang namanya Osaka in the World, yang anggotanya ada 28 negara di sana, dan kita perkenalkan, kita lakukan sosialisasi kaitan dengan persiapan Festival Goyang Karawang Internasional, dan mereka menyambut dengan beri respon untuk bisa berpartisipasi dengan biaya sendiri datang ke Indonesia. Wilayah Karawang saat ini adalah kabupaten definitif yang awal luas daratannya meliputi wilayah Bekasi, Purwakarta, dan Subang. Termasuk dalam lini masa sejarah wilayah pesisir, perkembangan budayanya dinamis dan egaliter. Kekuasaan keraton juga tidak terasa di sini.
Penyebaran produk kebudayaannya cenderung bersifat populer, bukan pakem dari sebuah seni kerajaan. Karawang, menurut letak lokasinya, adalah zona antara saat pengaruh kolonialisme masuk kawasan ini. Perebutan kekuasaan antara Kerajaan Mataram dan Banten pada masanya.
Ditambah hadirnya kongsi dagang VOC dari Belanda.
Menjadikan perkembangan budaya wilayah ini seperti tak punya kiblat.
Sebagai sebuah wilayah penyangga kebutuhan logistik Kerajaan Mataram saat itu.
Perkembangan budayanya tidak otomatis mengikuti arah kekuasaan Mataram.
Inilah ciri seni khas rakyat di wilayah Karawang yang lahir dan tumbuh murni dari rakyat.
Pada perkembangannya, tari khas Karawang menjadi penanda struktur budaya yang ada.
Percampuran dan modifikasi kental mewarnai.
Sebagai ciri khas umumnya kebudayaan pesisir.
pada perkembangan ini tarikh khas umumnya kebudayaan pesisir
Kehidupan lain seperti kesenian ikut melengkapi Karawang. Datangnya masa panen padi dianggap membawa kebaruan tradisi. Menampi beras sebagai sebuah kebiasaan lambat laun menginspirasi masyarakat.
Pelaku seni untuk mengadopsi menjadi sebuah gerakan tari.
Meskipun secara akademik perlu penelitian.
Secara kasat mata, gerakan menampi beras mirip gerakan yang ada pada tari topeng Banjet khas Karawang.
Aktivitas menampi beras adalah bagian dari rangkaian menumbuk padi untuk memisahkan butir dari kulitnya.
Alat alat tani seperti alu dan lesung.
Ikut memberi masukan untuk penciptaan irama musik tarian ini.
Dan saya melihat dari segi umurnya.
Kesenian yang agak tua.
Itu tadi torek, topeng.
Ada yang sebut topeng banjet.
Ya, atau topeng biasa lah.
Biasanya yang lebih terkenal dengan pimpinan nama topeng itu gitu loh.
Si pemimpinnya kayak topeng Pendul, topeng Alisaban gitu kan.
Tokoh ini yang dua ini.
yang ada kelahiran seribu sembilan ratus delapan belas ada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Menggerakkan pinggul gitu loh, goyangan pinggul.
Tapi tidak erotis sebenarnya.
Pada tarian topeng yang dibawakan oleh para personel Daya Asmara.
Demikian namanya, adalah kesenian tertua di Karawang.
Hingga kini, Agus Saban adalah generasi kelima.
Dari perintis tari topeng yang dulu dibesarkan oleh leluhurnya Ali Saban.
Seni yang melibatkan pesinden dalam penampilannya itu.
Sering disebut bajidoran.
Tapi kalau kita melihat dari keasliannya.
Yaitu pada pertunjukan topeng Banjet.
Yang dilakukan oleh penari topeng atau kembang topeng.
Yang berkisar pada pinggul.
Lebih apa ya namanya, dalam tanda petik.
Sebagai kesenian tertua.
Tentunya berpengaruh pada karya-karya berikutnya.
Pada masa Soekarno.
Dilarangnya kesenian asing memberi tempat pada kesenian lokal.
Perubahan ini juga terjadi di Karawang dan sekitarnya.
Tari Jaipong adalah produk kesenian yang kemudian muncul.
Mengadopsi tarian yang sudah ada.
Jaipong lebih kaya gerakan.
Jaipong yang di Karawang itu sebenarnya lebih ke improv gerakan-gerakannya.
Seperti yang tadi sudah kita lihat ya.
Tari pencugan gitu kan.
Atau ada bajidor.
Nah, kalau pola tari ini.
Itu lebih dikembangkan di Bandung oleh Kang Gugum Gumbira, gitu kan.
Tapi Kang Gugum juga belajarnya di sini.
Tentang seni jaipongan gitu loh.
Gugum Gumbira adalah nama yang tidak asing di kalangan pelaku kesenian Jaipongan.
Jaipong muncul dan kini menjadi kebanggaan Jawa Barat.
Lahir di dekade 70-an.
Tari Jaipong berkembang pada tahun 80-an.
Di tanah Sunda.
Tari Jaipong identik dan melekat kuat sebagai tari rakyat.
Jaipongan adalah hasil serapan dari gerakan tari topeng.
Dan keliningan yang berasal dari Karawang.
Alhamdulillah ketika munculnya seni tari Jaipong ya.
Kurang lebih itu tahun 79.
Sampai hari ini semakin berkembang.
Dengan bukti munculnya sanggar-sanggar tari.
Yang apa namanya, memberikan materi pelatihan tari jaipong.
Di Karawang itu beda dengan sanggar tari di daerah luar.
Seperti di Jawa Barat lainnya, di Bandung.
Kalau di Karawang itu.
Tari topeng dan jaipong inilah.
Yang kemudian menjadi dasar tari goyang Karawang masa kini.
Dengan penekanan pada goyang pinggul.
Hasil adaptasi aktivitas saat panen padi.
Tari khas Karawang menjadi fenomenal.
Tari Goyang Karawang melibatkan pelakunya menari.
Bagian inilah yang kadang menimbulkan sensasi khas Karawang.
Saat ini eksistensi tari khas Karawang masih baik.
Meskipun arus zaman begitu kuat,
Generasi muda masih tertarik menekuninya.
Beberapa sanggar tari Jaipong masih memiliki peminat.
Tentunya ini kabar mengembirakan bagi pelestarian budaya di Karawang.
Usaha yang tengah dilakukan masyarakat saat ini.
Adalah mengembalikan filosofi goyang Karawang sebagai sebuah tari.
Sebagai sebuah warisan budaya.
Tari-tari yang membentuk tari khas Karawang patut dipelihara.
Hal itu berlaku pula pada generasi muda ini.
Di usia belia, mereka sudah menyukai kebudayaan tanah kelahirannya.
Alda salah satunya.
Ia menekuni tari jaipong sejak usia 5 tahun.
Kini, Alda duduk di kelas 1 sekolah menengah atas.
Ia pernah memenangkan festival Pasanggiri Tari Jaipong tingkat provinsi.
Mula saya tertarik dari.
Menari itu sejak TK.
Dan kebetulan di TK saya juga ada sanggar.
Dan awal mula juga saya tertariknya karena melihat teman-teman saya dan guru-guru saya juga.
Dan saya menari itu bukan karena paksaan dari orang tua.
Karena kemauan saya sendiri.
Dan awal mulanya saya dari TK menuju sampai sekarang.
Awalnya itu menjadi iseng-iseng saja.
Tapi sampai sekarang saya menjadi cita-cita saya.
Dan kebetulan cita-cita saya menjadi penari handal dunia.
Ngawujudkeun.
saya juga bisa menari
Sama seperti Alda, Naila yang kini baru berusia 6 tahun.
Mengaku tidak merasakan adanya paksaan dalam menekuni tari.
Pada Festival Goyang Karawang 2018.
Naila menjadi juara pertama untuk kategori sekolah dasar yang diikuti 300 peserta.
Lebih dini dari Alda, Naila mulai menari sejak usia 3 tahun.
Ngelihat orang yang lagi nari.
Jadi kayak tertarik gitu, jadi pengen mencoba gitu.
Apa ya? Jadi kayak wah.
Kayak tertarik gitu aja.
Bagaimana cara mengatasinya ini? Ya.
Dibawa enjoy aja terus jadi lama-lama makin ya gampang gitu.
Sejatinya bukan sebuah nama gerakan tari.
Nama ini muncul mengikuti fenomena yang telanjur terjadi dan dialami warganya.
Meski kemunculannya menimbulkan kontroversi.
Inilah bagian cerita yang menarik untuk dipahami.
Seperti layaknya artis-artis dangdut yang terkenal dengan goyangannya.
Mereka pun tidak pernah menamakan gerakan itu secara sengaja.
Penamaan hanyalah penanda bahwa kawasan pertanian dan industri ini punya ciri khas.